Kue kering atau cookies sudah menjadi makanan wajib hampir setiap keluarga saat Idul Fitri.
Dengan beragam rasa, bentuk, dan warna, kue-kue ini menjadi kudapan yang khas menemani saat berkumpul bersama keluarga dan teman-teman.
Biasanya orang sudah menstok kue kering jauh-jauh hari.
Yang ada di sini banyak. Momen Lebaran aja lagi pengen. Momen Lebaran. Iya. Hari ini Mbak Santi beli kue apa? Kue nastar. Kue nastar. Cuma kue nastar aja? Sama sagu keju. Sagu keju. Ada yang manis, ada juga yang asin. Tapi pada umumnya bahan dasar kue-kue lebaran ini adalah margarin, kuning telur, susu, dan gula.
Kandungan lemak dan gulanya cukup tinggi ya.
Berapa sih sesungguhnya jumlah kalori yang terkandung dalam satu potong kue kering ini?
Berdasarkan data fatsecret.co.id, sebuah situs yang menghitung kandungan nutrisi makanan,
Satu kue nastar mengandung 75 kalori. Satu kue keju memiliki 21 kalori, sedangkan satu potong putri salju memiliki 30 kalori.
Ternyata di balik rasa yang nikmat, kue-kue lebaran ini cukup tinggi kalori ya.
Jika dikonsumsi secara berlebihan, kandungan lemak dan gula yang tinggi ini dapat berdampak buruk.
Ahli gizi Rita Ramayulis menganjurkan untuk mengkonsumsi 5 sampai 10 butir kue kering saja per hari pada momen Lebaran ini.
Dan penderita diabetes tidak disarankan mengkonsumsi cookies yang berbahan dasar gula.
Intinya sebenarnya bahwa kue-kue Lebaran itu memang bukan kue-kue yang cocok untuk dikonsumsi pada penderita penyakit tidak menular.
Penderita penyakit tidak menular itu kan ada penderita hipertensi, penderita diabetes, penderita hiperkolesterolemia.
Memang sudah tidak lagi dianjurkan mengkonsumsi kue-kue yang terbuat dari gula yang berlebih, terbuat dari lemak yang berlebih.
Dan juga kan kue-kue kering itu, kue-kue cookies Lebaran itu juga garamnya tinggi gitu dan itu juga mempengaruhi tekanan darah seseorang.
Agar lebih rendah kolesterol, kita bisa mengganti margarin dengan minyak kelapa.
Bagi penderita hipertensi disarankan mengkonsumsi kue yang mengandung garam kalium.
Dan memakai strategi konsumsi ala mencicipi, yakni hanya mengonsumsi satu atau dua buah kering kue Lebaran perharinya.
Mentari Detanzil, Ari Prabowo, Jakarta.